Jenazah sampai dengan siang hari ini tim kami masih bekerja.
Kami masih memintai keterangan dari saksi-saksi yang mengenal korban atau mengetahui identitas dari korban tersebut.
Apabila identitas keenam korban telah berhasil kami identifikasi, nanti akan kami laporkan lebih lanjut.